Wakil Ketua Bidang Advokasi Partai Gerindra, Hendar Samarantoko, memastikan bahwa Prabowo Sandi tidak akan hadir dalam rapat pleno penetapan pemenang pemilihan presiden di gedung KPU Jakarta Pusat pada Minggu 30 Juni 2019.
Namun Hendarsam mengkonfirmasi kemungkinan kehadiran Prabowo Sandi saat pelantikan Jokowi Ma'ruf pada Oktober mendatang.
Hal tersebut disampaikan Hendarsam dalam diskusi politik di Jakarta Pusat Sabtu pagi.
Hendarsah mengungkapkan ketidakhadiran Prabowo Subianto dalam rapat pleno tersebut karena sudah memiliki agenda lain.
Selain itu, Hendarsam menilai rapat pleno tersebut merupakan salah satu tahapan dari pemilu yang bisa diwakili oleh petinggi lainnya.
Tidak hadir, tidak. Ya kemungkinan kedua-duanya tidak hadir. Yang confirm Pak Prabowo.
Jadi ini bukan sesuatu hal yang apa, itu penting, tapi bukan sesuatu hal yang luar biasa yang harus diwajibkan kedatangan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Karena itu secara hukum bukan wajib.
Nah, kemungkinan besar Pak Prabowo akan datang pada saat pelantikan.
Seperti yang terjadi 2014 itu mungkin lebih sakral.
Kita melihatnya bahwa Pak Prabowo akan datang pada saat pelantikan, akan memberikan selamat, ucapan selamat secara resmi.
Pak Jokowi dan Kiai Haji Maruf Amin.
Ya kan, menunjukkan bahwa Pak Prabowo seorang yang sportif dan sangat kesatria.
Pada saat di momen yang sangat tepat seperti itu.